Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan Anies Baswedan bersama tim 8 Jumat malam menyambangi kediaman Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Pertemuan ini berlangsung selama 3 jam.
Usai pertemuan, Anies mengaku SBY berbagi pengalamannya selama memimpin Indonesia selama dua periode.
Selain itu, mereka juga membahas strategi pemenangan KPP dalam Pilpres.
2024. Anies mengatakan pertemuan yang berlangsung di Cikeas ini merupakan silaturahmi dengan para petinggi partai politik KPP.
Sebelumnya Kamis lalu Anies juga telah bertemu Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Rencananya Sabtu pagi Anies akan menyambangi rumah Ketua Majelis Syuro Salim Segaf Al-Jufri.

ketua majelis euro salim segev al jufri adalah sebuah perusahaan yang berpengaruh untuk memperkenalkan kesehatan kesehatan